Chinese food, siapa yang nggak suka?
Nah, di depan saya udah ada makanan-makanan authentic Chinese food.
Seperti fuyung hai, nasi goreng, capcay, dan juga mie goreng.
Nah, kalau misalnya kita ngomongin tentang ciri-ciri apa yang membuat Chinese food enak,
Katanya sih daun bawang, bawang putih, dan juga jahe.
Udah lapar? Makan yuk!
Chinese food sudah menjadi bagian dari budaya makanan masyarakat Indonesia.
Masakan dari negeri tirai bambu ini memiliki cita rasa yang gurih, manis, dan sedap.
Memberi efek yang bikin nagih.
pemilik restoran chinese yang sudah berdiri sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Liliana membocorkan apa rahasia di balik lezatnya Chinese food.
Kita bahan-bahan ya seperti kecap ikan, saus tiram.
Jadi yang khusus-khusus dari Hong Kong.
Ya, kita ambil dari bahannya dari Hong Kong punya.
Nggak bisa sembarangan, kita nggak cocok.
Begitu. Jadi bahan bumbu-bumbunya itu rahasianya di situ aja.
Menurut Leliana, kecap dan saus yang dijual di Indonesia memiliki kualitas yang berbeda dengan yang diimpor dari Hong Kong.
Tak hanya kecap dan saus, di negeri Tiongkok, MSG atau yang biasa dikenal dengan vetsin juga diakui menjadi bagian terpenting untuk ditambahkan ke makanan.
Pakar kuliner William Wongso mengatakan alat masak yang digunakan juga mempengaruhi cita rasa otentik Chinese food.
Ya. Jadi dia ada namanya walk smoke aroma, itu adalah salah satu karakteristik juga gitu.
Kalau bikin nasi goreng, mie goreng itu ada rasa gosong-gosongnya enak gitu.
William menambahkan minyak yang juga sering digunakan untuk memasak Chinese food adalah minyak kacang.
Karena memiliki titik asap.
Yang tinggi sampai 232 derajat Celcius.
Pas untuk menggoreng atau mengoseng.
Namun dikarenakan mayoritas orang memiliki alergi kacang, kini sudah jarang digunakan.
Meski begitu, tak usah khawatir.
Sebenarnya kunci sederhana untuk menciptakan makanan Chinese yang lezat di rumah cukup dengan 5 saus atau kecap berikut.
Yaitu saus tiram atau oyster sauce, kecap Inggris atau Worcester sauce, minyak wijen, kecap ikan, dan kecap asin.